Kapolres Metro Depok beserta jajaran melakukan pengecekan langsung area Vihara Gayatri yang
Berada di kawasan Cilangkap, Tapos, Depok, Jawa Barat pada Sabtu. Pengecekan dilakukan mulai
Dari tempat ibadah hingga ke area 7 sumur. Sebanyak 135 personil Polresto Depok diterjunkan untuk
Pengamanan Imlek serta 100 petugas tambahan dari Polda Metro Jaya. Jadi mudah-mudahan dengan adanya sinergitas.
Pengamanan ini kita dapat memberikan jaminan keamanan kepada para peserta yang melaksanakan.
Ibadah, para umat yang melaksanakan ibadah. Mudah-mudahan ibadah dalam rangka menyambut.
Imlek ini bisa berjalan dengan aman dan lancar. Pihak Vihara berharap agar perayaan Tahun Baru
Cina dan pelaksanaan ibadah umat Konghucu dapat melakukannya dengan aman dan nyaman.
Dalam rangka mempersiapkan pelaksanaan arus mudik Lebaran 2023, Korlantas Polri bersama
Kemenhub dan instansi terkait melakukan kegiatan peninjauan jalur pantai selatan di wilayah Banten.
Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Yogyakarta pada Sabtu siang. Dalam kesempatan ini, Kakor Lantas Polri
Membagikan tips kepada warga yang akan melakukan perjalanan mudik Lebaran saat berada.
Di Kulon Progo, Yogyakarta.
Yang pertama diatur waktu berangkatnya.
Melewati jalan yang sama-sama kita lalui tadi.
Ada tempat-tempat singgah yang bisa juga dipakai, dimanfaatkan.
Tadi saya lihat pom bensin juga beberapa sudah lebih banyak ketimbang tahun lalu.
Ditambahkan, Kakor Lantas juga mengimbau kepada warga yang hendak mudik.
Agar tidak menggunakan roda dua.
Tetapi disarankan untuk menggunakan roda 4.
Guna kepentingan keamanan dan keselamatan bagi pemudik sendiri.
Dalam pengecekan jalur di wilayah Yogyakarta,
Kakor Lantas Polri mengecek dua lokasi.
Yakni di underpass bandara dan jembatan Kretek 2.
Tim Liputan CNN Indonesia.